Selain kawasan luar Batang, pemerintah Kota Jakarta Utara juga memberikan surat peringatan pengosongan bangunan tahap 3.
Bagi warga Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara.
Namun warga berharap agar pembongkaran diundur karena masih banyak warga yang mencari rumah kontrakan.
Pemerintah Kota Jakarta Utara didampingi petugas kepolisian dan TNI memberikan surat peringatan pengosongan.
Atau pembongkaran rumah tahap 3 bagi warga Pasar Ikan Penjaringan Sabtu pagi.
Pemerintah berencana membongkar bangunan-bangunan yang berada di wilayah pasar ikan.
Untuk merevitalisasi Museum Bahari dan Masjid Luar Batang sebagai cagar budaya.
Lokasi ini terlihat kumuh karena pasar dan permukiman padat penduduk di sekitarnya.
Alat berat juga sudah didatangkan. Rencananya pembongkaran akan dilakukan pada hari Senin.
Sejumlah warga terlihat sudah mulai membongkar rumahnya sendiri.
Namun sebagian warga memilih bertahan karena tidak mendapatkan ganti rugi.
Warga berharap pembongkaran dimundurkan karena mereka harus mencari tempat.
Baru. Ah, nggak tahu lah, lagi bingung. Ngontrak dulu lah, terpaksa. Ah, nggak, ah? Ngontrak dulu lah, terpaksa. Kontrak kenapa nggak milih rumah rusun, Bu? Enggak, rumah susun di mana? Anakku masih sekolah di sini. Masih di sini. Ah, alasannya, Bu? Alasannya ya bagaimana sih kalau nggak ada ongkos, nggak ada duit ya. Kalau mau pindah kan harus pakai ongkos. Emang pindahnya ke mana? Gitu.
Bagi warga pengontrak yang tidak mempunyai KTP DKI Jakarta dan tidak

Dipulangkan ke kampung halaman. Fakih Haitami, Jakarta.